Kita kembali ke kantor Kejagung RI, pemirsa, untuk melihat suasana terkini di sana.
Usai tadi kita dengarkan konferensi pers dari Maqdir Ismail, kita dengarkan konferensi pers berikut ini.
Untuk mencari alat bukti terkait dengan siapa yang menyerahkan.
Perlu diketahui asal-usul kedudukan uang ini harus kami buat terang.
Karena perlakuan dan dampak hukumnya akan berbeda-beda.
Sehingga tanpa kejelasan asal-usul kaitan dengan perkara ini.
Maka uang ini tentu saja akan perlakuannya kami juga harus memperhitungkan dengan tepat.
Tidak bisa kami dudukan begitu saja.
Pendalaman-pendalaman masih kami perlukan dalam rangka untuk menentukan status uang tersebut.
Apakah benar bisa dipergunakan untuk alat bukti?
Atau untuk memulihkan kerugian negara.
Atau malah sekedar barang temuan.
Karena dampak hukumnya akan jauh berbeda.
Jadi tolong rekan-rekan bisa membedakan secara terang.
Kedudukan uang ini harus bisa kita dudukan dengan tepat.
Mungkin demikian dari kami. Terima kasih.
Anda dari Kompas TV.
Setidaknya tadi kami mencoba bertanya kepada Pak Maqdir beberapa pertanyaan.
Namun belum terjawab, mungkin bisa dibantu jawab.
Terkait dengan aliran 27 miliar tersebut.
Apakah tadi di dalam ini dijelaskan, diberikan oleh orang yang bernama Dito?
Dan kemudian kalau bisa dikategorikan, Pak,
Miliar ini kan banyak sekali nominal-nominal yang tersiar.
Seperti halnya 119 miliar keuntungan yang diterima.
yang diterima irwan hermawan
Kemudian ada 243 miliar.
Di mana ini digunakan untuk peredam pengusutan.
27 miliar ini dikategorikan masuk ke mana?
Apakah sudah tahu atau belum?
Dan kemudian kalau uang ini terus dikembalikan.
Bagaimana kasus proses penyidikan ke depannya?
Apakah ada keringanan hukuman atau tidak?
Selamat siang Pak, saya Hedi dari Kumparan.
Saya mau tanya soal yang uang yang dikembalikan tadi itu kan.
Kalau nggak salah pecahannya 100 dolar Amerika ya.
Nah, itu apakah benar?
Karena yang beredar di foto Don Adam itu persis yang beredar dia pegang duit sebanyak itu juga.
Maksudnya serupa yang pecahan 100 dolar USD itu.
Pertanyaan kedua yang soal geledah tadi, Pak Ketut.
Yang Praja Dalam itu apakah benar yang kantornya Don Adam orang kepercayaannya Yusrizki?
Dan apa benar?
Di sana diduga lokasi tempat transaksi uang suap. Terima kasih.
Terkait dengan apakah uang ini bisa untuk meringankan dan sebagainya.
Makanya kami tadi sudah jelaskan bahwa saat ini kami sedang melakukan pendalaman untuk membuat terang.
Apakah uang hasil kejahatan?
Apakah uang yang terkait dengan kejahatannya itu sendiri?
Apakah uang pribadi yang dipergunakan untuk mengembalikan kerugian negara?
Atau uang yang sama sekali tidak ada kaitannya.
Yang bersangkutan hasil pemeriksaan kami tidak bisa menerangkan.
Sehingga kami masih melakukan pendalaman menelusuri.
Makanya tadi saya sampaikan, kami melakukan pengecekan ke kantor yang bersangkutan di kawasan Kemang untuk memastikan.
Ya, untuk menelusuri siapakah si S ini.
Kami tidak bisa menerima uang begitu saja kemudian kami kait-kaitkan dengan peristiwa pidana.
Kalau ada peristiwanya, peristiwa yang mana?
Itu juga harus kami dudukkan.
Oleh karena itu, kami sedang melakukan pendalaman dan mari kita tunggu hasil pendalamannya seperti apa.
Yang jelas untuk sementara uang tersebut kami amankan di kantor kami.
Dan untuk selanjutnya akan kami tentukan statusnya.
Terkait dengan nomor seri uang dan sebagainya, tentu saja nanti akan kami lakukan pendalaman lebih jauh ya.
Semua langkah penelusuran pasti kami lakukan.
Terkait dengan kaitan-kaitan dengan perkara mana.
Sebagaimana saudara ketahui.
Yang katanya menerima aliran dan sebagainya sedang kami dalami.
Semua sedang kami periksa hasilnya seperti apa.
Mari kita tunggu ya.
Apakah ada peristiwa pidana di sana atau tidak, kami belum bisa menyimpulkan.
Oh ya, yang tadi di rumah di Kracak, betul.
Kantor yang bersangkutan.
Terima kasih Pak Kapus dan Pak Dirdik.
Saya Aci dari Tribun News.
Pertanyaan saya yang pertama.
Tadi kan Pak Maqdir sempat menyampaikan bahwa 27 miliar yang dikembalikan ini.
Untuk membantu beban Pak Irwan yang 119 miliar itu.
Jalan 119M itu juga kan.
Memang disebutkan bahwa Pak Irwan mengutip dari perusahaan-perusahaan.
Kemudian di dakwaan juga disebutkan aliran-aliran 119 miliar itu.
Termasuk ke Pak Menteri melalui stafnya.
Nah, tapi Pak, ketika dihitung
Aliran dana yang 119 M itu di dakwaan itu tidak nyampai 119 M, Pak.
Jadi sisanya itu kira-kira ke mana, Pak?
Dan apakah di antara sisanya itu yang tidak dirincikan di dakwaan?
Apakah ada pihak XYZ?
Yang selama ini disebutkan oleh pihak Irwan Hermawan.
Melalui penasihat hukumnya Magdir.
Dan juga sebagaimana disebutkan dalam eksepsi kemarin.
Yang mengutip dari BAP Irwan Hermawan.
Itu ada pihak XYZ.
apakah termasuk di dalam satu ratus sembilan belas m yang di dakwaan tidak sampai satu ratus sembilan belas m
Miliar yang di dakwaan tidak sampai 119 miliar aliran dananya itu, Pak.
Sekian yang saya tanyakan.
Kasih. Ada lagi? Belakang, belakang.
Itu saja penegasan, Pak.
Artinya dari pengembalian yang ini.
Izin penegasan dari Pak Dirjen.
Juga ini pengembalian sudah dilakukan.
Walaupun kemudian akan ditelusuri ini.
Uang ini hubungannya tentang apa?
Tapi apakah pengembalian uang yang dilakukan oleh pengacara terdakwa hari ini?
Akan menghapus pidananya.
Atau kasus akan tetap berlanjut di pengadilan?
Mungkin penegasan itu saja.
Saya tidak memperlakukan uang tersebut sebagai pengembalian.
Belum jelas status uang itu.
Karena asal-usulnya belum jelas.
Kapan uang itu kami anggap sebagai pengembalian.
Kapan uang tersebut merupakan hasil kejahatan.
Itu ada syaratnya.
Apakah uang tersebut dapat mengurangi hukuman Irwan?
Karena uang ini belum jelas.
Undang hukum acaranya sudah jelas.
Maka langkah hukum kami yang pertama adalah membuat terang dulu.
Sehingga langkah kami, uang tersebut kami amankan terlebih dahulu.
Statusnya belum jelas.
Ya, pendalaman masih terus.
Uang yang mengalir dengan uang yang dikorupsi ini kan hal yang berbeda.
Dalam arti uangnya bisa yang masuk bisa lebih besar.
Mengalirnya bisa lebih kecil.
Parkirnya ada di mana itu masih kami dalami.
Tapi yang jelas dalam proses penyidikan tempo hari.
Yang ke si A, si B ya seperti itu.
Hasil alat bukti yang kami terima.
Yang bisa kami temukan itu.
Ya, ini masih proses, masih berjalan.
Masih kami kembangkan.
Tentu saja kami tidak berhenti di situ saja.
Pak, itu tadi Bapak membenarkan.
Tadi Bapak membenarkan bahwa kantor Don Adam di Praja digeledah.
Kaitannya apa Pak dengan kasus ini?
Dan uang ini.
Ya, jadi semua informasi yang menurut kami perlu kami dalami.
Pasti kami tindak lanjuti.
Terkait dengan penggeledahan di kantor Praja.
Memang menurut kami itu perlu kami dalami.
Ya kami tindak lanjuti. Ya. Itu ya. Ada lagi? Di depan. Yudin Pak dari Rakyat Merdeka. Andai kata benar pihak Z ini menerima, apakah bisa jadi tersangka atau calon tersangka? Kami tidak akan mengandai-andai. Ada tidak alat bukti, itu yang kami lakukan. Ya. Ya. Lagi satu pertanyaan ya. Saya Ardo Pak dari TV One. Izin Pak, ini kan tadi disebut ada inisial baru.
Nah, kemudian apakah jika kemudian ini kasusnya didalami dan adakah kemungkinan bahwa kuasa hukum Maqdir Ismail bersama dengan kliennya ini bisa mendapatkan dakwaan lain, misalnya di luar dari yang sudah didakwakan sekarang, Pak? Ya, nggak semudah itu ya, tapi begini ya, sebagai orang hukum mestinya beliau tidak gegabah menerima uang.
Dengan tanpa kejelasan.
Apalagi uang sejumlah itu.
Ya, dan disampaikan ke publik.
Sehingga kami pun sebenarnya berharap.
Beliau juga membantu kami untuk membuat terang siapa.
Bukan hanya sekedar melempar isu ke masyarakat.
Tapi kami sebagai aparat hukum.
Wajib untuk mendalami ini.
Supaya semuanya menjadi terang.
Dan tidak menjadi fitnah. Demikian ya. Ya udah satu lagi. Ngomong sekalian Pak, tadi baru sudah Bapak bahas dari Gata pertanyaan memendalami sebenarnya. Tadi kan kita mendengar ada si S ini baru. Berarti kan dari pihak Kejagung sudah sempat melakukan penggeledahan di kantor Kemangnya si Pak Mardik lah. Sebenarnya kita mau menegaskan sebenarnya tadi kita sebut. Tadi teman-teman kita mendengar ada soal itikat baik Pak. Jadi Pak Mardik itu sempat menyebut kalau misalkan uang ini adalah itikat baik dari si S itu kita asumsikan lah.
Di mana? Setelah hari ini kami pastikan diterimanya di satu tempat, maka kami kirim tim untuk melakukan pendalaman. Demikian, ya.
Dan belum terjawab sudah.
Uang dari mana 27 miliar rupiah ini?
Tadi disebutkan oleh Direktur Penyidikan Kejagung.
Kuntadi, uang yang dikembalikan oleh
Yaitu kuasa hukum dari Irwan Hermawan.
Terdakwa kasus korupsi.
Disebutkan bahwa pihaknya.
Kejagung masih mendalami.
Asal muasal uang ini apakah
Sebagai alat bukti.
Kemudian apakah suatu tindak kejahatan.
Pidana lain atau termasuk
Temuan baru dan juga.
Merugikan negara ini harus.
Didalami oleh pihak Kejagung.
Dan pasca pengembalian uang
dua puluh tujuh miliar rupiah ini pihak kejagung
Langsung melakukan penggeledahan.
Di suatu lokasi yang tidak disebutkan.
Secara gamblang apa maksud.
Dari penggeledahan ini pasca pengembalian uang.

Dan kita masih menunggu kepastian.
Dari siapa sosok X.
Kemudian sosok Y dan Z.
Yang diduga menerima
Miliar rupiah ini.